Kau harus minum obat penawarnya. Cepat.
Sebelum racun itu menyebar ke seluruh tubuhmu.
Tidak, aku tidak akan meminum penawar itu.
Sebelum kau melakukan permintaan.
Jangan gegabah. Aku mohon.
Segera minum obat penawar racun itu.
Di mana kau menyimpannya? Tunjukkan padaku.
Tahan amarah kalian. Apa salah kami?
Alah, kalian jangan berkelit.
Karena kami semua sudah tahu kalian yang sudah menyakiti pemilik kedai.
Dan yang sudah menghina junjungan kami.
Raden Kian Santang junjungan kalian.
Sama sekali tidak pantas dipuja-puja.
Dan sama sekali tidak pantas untuk hidup.
Raden, Raden, sabar sedikit.
Kamu jangan mengeluarkan kemarahan.
Di saat waktu yang tidak tepat.
Ini bisa merugikan keadaan kita.
Memangnya kenapa, Paman?
Ada apa dengan mereka?
Mereka tidak suka jika aku berbicara seperti itu.
Dasar gak punya hati.
Apakah aku tidak salah mengambil keputusan?
Aku berpihak kepada Burangrang.
Dan melawan Prabu Siliwangi.
Apakah Raka Prabu Siliwangi memang sengaja
Meninggalkanku di penjara.
Bagaimana kalau sebenarnya?
Semua tidak seperti dugaanku.
Coba kau renungkan kembali, Surakerta.
Apa yang kau alami sekarang?
Sudah merasa tidak membutuhkanmu lagi.
Karena kau ada di pihak Pajajaran.
Sedangkan Pajajaran adalah musuh utama Burang.
Siliwangi tidak membutuhkanmu lagi.
Dia tidak menganggap.
Bahkan dia sama sekali tidak mencarimu ke sini.
Maafkan aku, Surakerta.
Bukannya aku lancang.
Tapi aku tidak bisa menerimamu.
Aku tahu kau sudah mencintaiku sejak dulu.
Tapi cinta tidak bisa dipaksakan.
Kenapa Sekarwangi?
Karena kau bukan laki-laki yang aku cintai.
Aku tahu kau pasti sedang bimbang, Surakerta.
Putraku.
Apa yang kau lakukan di sini?
Kau harus segera menjalankan tugasmu.
Untuk menculik Kentring Manik.
Maafkan aku, Sekarwangi.
Tapi lukaku masih belum pulih.
Berilah aku waktu sampai lukaku benar-benar sembuh.
Ini adalah racun sirep nyawa.
Siapa pun yang meminum racun ini.
Dia akan mati dalam waktu 3
Hari.
Kau akan memaksaku minum racun itu.
Apa yang kau lakukan?
Kau harus minum penawar racunnya.
Aku tidak akan meminum penawar racun itu.
Sebelum kau membawa Kentring Manik ke hadapan.
Kalau dalam 3 hari aku tidak bisa menculik Kentring Manik.
Sekarwangi akan mati.
Fasubhanalladzi biyadihi malakutu.
Kulli syai'in wa ilaihi.
Turja'un.
Sadaqallahul azim.
Aku Kian Santang.
Kenapa kau tinggalkan Bunda sendiri?
Kenapa?
Kau pergi.
Ah.
Gusti.
Yunda, Rai.
Kenapa kau meninggalkan Yunda?
Ayahanda memerintahkan.
Hamba segera akan melaksanakan.
Pemandian jenazah Raden Kian Santang.
Semua pegawai istana.
Segera membuat persiapan.
Untuk memandikan jenazah Raden Kian Santang.
Putri, tidak, tidak, tidak. Aku mohon tidak.
Ibu istighfar, Ibunda. Ibunda harus mengikhlaskan.
Rai Kian Santang. Ibunda tidak boleh seperti
Ibunda harus menerima takdir dengan lapang dada, Ibunda. Aku mohon. Istighfarlah.
Ratu, benar apa
Kata Nimas Rara.
Santang bahwa kehidupan.
Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Semua sudah Allah tentukan. Bertabahlah.
Baiklah. Semuanya, Raden, mari kita laksanakan pemandian jenazah Raden Kian Santang.
Kau harus minum obat penawarnya. Cepat, sebelum racun itu menyebar ke seluruh tubuhmu. Tidak.
Tidak akan meminum penawar itu sebelum kau melakukan permintaan. Jangan gegabah. Aku mohon.
Segera minum obat penawar racun itu. Sekarang juga. Di mana kau menyimpannya? Tunjukkan.
Padaku. Yang mana obatnya? Sekarwangi, yang mana penawar racunnya? Cepat beritahu aku.
Sudahlah, Surakerta. Sudahlah. Percuma saja kau cari penawar di situ. Karena
Obatnya ada padaku. Di sana rupanya. Sekarang minumlah. Tidak. Aku akan hancurkan botol ini.
Kalau kau tidak menuruti perintahku untuk berangkat ke Pajajaran.